Ya, dengan sistem penilaian yang baru ini kita akan membahas apakah seberapa efektif kira-kira ya sistem penilaian yang sudah atau diwacanakan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim. Sudah bergabung bersama kami di sini ada Mas Budi Trikorayanto yang merupakan pakar pendidikan. Selamat malam, Mas Budi.
Selamat malam, Mbak.
Ya Mas Budi, ini sebenarnya bagaimana nih pandangan dari Mas Budi tentang rencana atau wacana yang diterapkan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan? Sebenarnya seberapa realistis sih sistem pengganti usulan dari Nadiem Makarim ini nantinya bisa benar-benar efektif diterapkan?
Saya full mendukung ya apa yang dilakukan Pak Menteri karena itu pasti sudah berdasarkan kajian-kajian yang panjang. Sejak tahun 2005 mungkin sudah ada pemikiran untuk menghapus UN.
Tapi saya berharap UN yang merupakan bagian dari standar nasional pendidikan itu mestinya sudah ditiadakan.
Itu pendidikan massal model pendidikan 2.0 itu memang sudah harusnya ditinggalkan.
Jadi yang dicirikan dengan standar-standar dan keseragaman itu.
Kalau Indonesia ingin memerdekakan.
Kebijakan pendidikan nggak usah nanggung.
Jadi mestinya langsung saja memerdekakan pendidikan, lebih memberikan kepercayaan pada guru, pada sekolah untuk menetapkan sasaran pendidikan, bagaimana kelulusan anak dan sebagainya.
Kalau diperlukan UN untuk kebutuhan lain-lain itu sebaiknya opsional aja.
Jadi ada lembaga lembaga sendiri yang khusus mengurus.
Un mungkin setahun bisa 3-4 kali dilakukan.
Dan opsional kepada siswa yang mau mendapat penilaian dari UN itu.
Tapi kan sebenarnya prinsip dasar dari adanya ujian nasional ini atau ujian untuk penentuan kelulusan ini kan adalah bagaimana kemudian sistem evaluasi dari proses pembelajaran yang sudah ada selama ini.
Seberapa efektif kemudian siswa dapat menyerapnya dan bisa kemudian menjawab begitu ya, apa.
Yang menjadi persoalan saat ujian nasional itu.
Nantinya kalau memang sistem ini harus diubah.
Apakah memang bisa benar benar efektif gitu untuk mengevaluasi sistem jalannya pendidikan selama ini?
Un itu kan sekarang tujuannya hanya untuk pemetaan ya.
Jadi nggak menentukan kelulusan dan justru dilakukan pada akhir jenjang.
Sehingga kemanfaatannya untuk yang diuji itu juga.
Kalau itu digunakan untuk penerimaan pada jenjang berikutnya itu juga enggak kok.
Perguruan tinggi mengadakan tes tesnya sendiri tidak berdasarkan nilai UN.
Sedangkan untuk jenjang SMA, SMP lebih banyak memakai zonasi daripada memperhatikan nilai UN.
Saya kira memang nggak ada gunanya lagi itu UN.
Evaluasi yang baru yang dijabarkan di tengah jenjang pendidikan.
Itu lebih komprehensif.
Lebih adil untuk anak-anak.
Karena ada penilaian soal perilaku dan sebagainya.
Ya, memang kalau kita melihat kan salah satu alasan dari Nadiem Makarim ini mengusulkan seperti tadi disampaikan kan.
Bahwa selama ini UN ini terlalu fokus pada kemampuan menghafal dari siswa.
Tidak menyentuh baik itu perkembangan kognitif dan juga karakter siswa.
Nah, bagaimana menurut Anda kemudian apa yang seharusnya dilakukan nantinya?
Diterapkan agar bisa menyentuh hal-hal yang dinilai urgent selama ini oleh Nadiem Makarim?
Terkait dengan karakter, kemudian juga kemampuan kognitif dan lainnya.
Ya, jadi UN itu bukan hanya itu.
Tapi sudah membuat terjadinya disorientasi pendidikan ya.
Sehingga sekolah guru fokusnya hanya supaya memperoleh nilai UN.
Saya kira itu tidak baik.
Jadi mendidik itu kan untuk membentuk anak-anak yang cerdas, yang bertakwa.
Jadi bukan jago UN.
Nah, kalau yang dilakukan sekarang, yang direncanakan itu memang saya kira jauh lebih bagus daripada UN yang seperti sekarang dilakukan.
Oke, baik. Berarti kita harus sama-sama melihat bagaimana nanti perkembangan dari hasil kajian yang sudah dipaparkan juga oleh Nadiem Makarim.
Kemudian bagaimana nanti penerapannya, dan kita harapkan seluruh stakeholder yang tergabung dalam sistem ini bisa benar-benar terlibat ya.
Agar tujuannya dapat tercapai.
Terima kasih Mas Budi yang merupakan pengamat pendidikan.
Sudah bergabung bersama kami di sini.